Gak bisa, Ma. Aku masih sangat mencintai dia.
Sampai kapan pun, Ma, aku gak akan bisa ngelupain dia, Ma. Dan aku harus balikan lagi sama dia, Ma. Aku pengen sama dia yang aku.
Ternyata Adriana tuh masih ngejar mantan pacarnya.
Kalau enggak, gue bisa rekam nih semua omongan dia.
Ma udah dulu ya.
Kayaknya ada yang ngupingin gue nih.
Dari bau-baunya kayaknya gue tahu siapa yang ngupingin gue.
Dan gue yakin banget pasti gue benar.
Dari bau-baunya nih, kayaknya si Surti.
Dia lagi kabur ke kamarnya dan gue harus samperin dia ke sana.
Baunya nyengat banget.
Gak usah pura-pura.
So baru bangun tidur, Surti.
Lo gak usah sok acting, Surti.
Gak mungkin lo tidur jam segini.
Ih, nyomud beneran Surti.
Tiduran di dalam kamar.
Siapa tahu aja sembuh.
Surti teh lagi pusing beneran nyomud.
Lo lewat kan dari dalam?
Enggak, nyomud, beneran enggak.
Eh, enggak lagi.
Bener enggak nyomud?
Ih, orang Surti teh dari tadi di dalam kamar, nyomud.
Sumpah kalau nggak ngerti swear.
Surti teh dari tadi emang di dalam kamar.
Surti teh berani disamber geledek.
Nah, tapi kalau misalnya Surti yang benar.
Nyomud mau yang disambar geledeknya.
Lu bisa diem gak sih?
Gak ada sopan-sopannya.
Gak ada sopan-sopannya lu sama gue ya.
Eh, gue udah gak peduli ya mau Reva marah.
Kalau lu ketahuan bohong.
Adriana tuh cinta mati banget sama dia.
Buktinya sampai sekarang aja dia masih ngejar-ngejar mantannya itu.
Padahal papi itu udah baik banget.
Udah ngasih segalanya buat si Adriana.
Ngapain juga pusing-pusing mikirin dia.
Pusing-pusing banget kan mikirin dia.
Gue harus pastiin semua ini.
Apa benar foto yang aku lihat di kamar Reva itu adalah foto suaminya Adriana?
Pa, Papa tahu nggak si Win tadi malam ngomong apa?
Loh, justru Miranda bilang bukan begitu.
Papa, udah deh.
Papa percaya lagi sama kata-kata Miranda.
Papa kan you know Miranda itu kan seleranya jelek.
Loh, mama ini gimana sih?
Justru Miranda kan yang pinter, intelek.
Terus dia juga bilang kok kalau sebenarnya Boy itu nggak cocok sama Adriana.
Kok papa juga denger ya?
Adriana tuh bilang kalau dia itu mantan pacarnya Boy.
Kok bisa sih?
ya udah tstan di sini
Bete gitu sih? Waduh, Papa kan.
sekarang ada harinya
aku ngungguk si si hiuntiraka
kelilingnya juga virtus contribusional
Aduh.
aku sentir sumsurnya jujur
Duh.

Itu bener. Adriana.

Mama pasti makin gak setuju nih gue sama Reva. Tapi gue juga harus mastiin sih semua itu.
Hello, kok pada diem semua?
Apa-apa. Siapa tahu, oh siapa tahu si Adriana itu cuma bercanda ngomongnya.
Emang masa sih? Ya siapa tahu, mungkin bercanda atau mungkin bisa juga dia bohong karena dia.
Ngerasa ada saingan karena mama kan ada gacoan baru kan. Nah, itu dia. Kenapa tiba-tiba mama berubah?
Tadinya kan mama begitu mempromosikan dia, mengagung-agungkan dia. Kok sekarang mama berubah 180?
Iya sih. Emang iya, begitu.
Pa, Ma, Boy berangkat sekolah dulu ya. Eh, baik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.